Lama lagi Solo akan mempunyai kereta api yang menghubungkan Bandara Adi Sumarmo dengan stasiun Balapan di kota Solo.
Kereta api yang menghubungkan Bandara Adi Sumarmo dengan stasiun Balapan di Kota Solo adalah buatan Inka Madiun.
Inilah kereta api yang akan digunakan untuk melayani penumpang pesawat yang turun di Bandara Adi Sumarmo, Boyolali.
Untuk disambungkan dengan stasiun Balapan di Kota Solo.
Kereta penghubung Bandara Adi Sumarmo itu menggunakan kereta dengan tipe Diesel Electric Multiple Unit atau disingkat DEMU.
Satu rangkaian kereta terdiri dari 4 unit kereta atau gerbong dengan masing-masing kereta berkapasitas 50 kursi.
Satu rangkaian kereta itu dapat mengangkut penumpang hingga 200 orang.
Total sarana yang akan melayani penumpang ke Bandara Adi Sumarmo sebanyak 3 train set operasional.
Dan satu trainset cadangan yang diproduksi oleh PT Inka.
Kereta penghubung Bandara Adi Sumarmo Solo akan beroperasi tahun depan.
Saat ini, pemerintah sedang mempercepat pembangunan proyek jalur kereta api penghubung tersebut.
Spesifikasi kereta yang akan menjadi moda transportasi penghubung Stasiun Yogyakarta, Maguwo, Solo Balapan, Bandara Adi Sumarmo sepanjang 72,7 km pulang pergi.
Dua kereta ya? Dua trainset. Dua trainset.
dua train set
Karena memang yang ditarget baru 20%.
Itu satu setnya berapa penumpang?
Kalau yang ini bodinya aluminium sehingga lebih ringan, kapasitasnya bisa lebih naik, maintenance tracknya jadi lebih kurang.
Kereta api Bandara Adi Sumarmo dapat dioperasikan dengan kecepatan maksimal 70 km per jam.
Dengan demikian, waktu yang ditempuh dari Stasiun Solo Balapan menuju Stasiun Bandara Adi Sumarmo adalah 15 menit.
Sedangkan jika perjalanan dimulai dari stasiun Yogyakarta, membutuhkan waktu tempuh 1 jam 30 menit.
Proyek KA Bandara Adi Sumarmo dikerjakan oleh Sinergi BUMN yang terdiri dari PT Kereta Api Indonesia, PT Angkasa Pura I, PT Pembangunan Perumahan, dan PT Adhi Karya dengan nilai investasi sekitar 1 triliun rupiah.
Proyek kereta Bandara Adi Sumarmo merupakan proyek kereta api bandara ketiga di Indonesia setelah kereta api Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara, dan kereta api Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.